Sekarang gue punya challenge namanya Cutter Bulo.
Kata terbalik buat.
Jangan salah. Kamu melawan Ashraf Jamal.
Alias Atep yang sangat jago membalik nama sendiri.
Coba kata buat tes dulu aja, nama panjang kita sendiri aja.
Ashraf. Ashraf Jamal, Farisa Lamaj.
Lu tulis Farisa Lamaj.
Oke, mungkin untuk tim kreatif boleh masukin propertinya. Oh iya ya, baru.
apa ini buaya
Ya, kita sudah kedatangan atap kedua.
Atap.
Ngasih kita challenge ternyata.
Bro, lu ada kembarannya, bro?
Jadi rulesnya kayak gini, guys.
Masing-masing dari kalian.
Ya, berdiri dong.
Gitar lu duduk. Biar lebih seru ya.
Di itu ada tempatnya.
Itu ada tempat.
Nanti gue bakal ngasih pertanyaan ke kalian bertiga.
Dan tugas kalian adalah cepat-cepatan jawab.
Ada klaksonnya nggak? Klakson bel.
Boleh pilih bel.
Jadi games yang lain.
Lagi nih.
gak ada lagi
Lu apa belnya?
Siap. Kita tes dulu kali ya percobaan ya, satu kata ya.
Salah nih gue.
Gue jago. Oke. Ini bahasa SMA gue masalahnya.
Membalikan kata, jago membalikan fakta juga nggak nih?
Membalikan fakta, melainkan aku jago membalikan rasa kasih sayang yang kamu kasih ke aku. Wow. Kalau kamu nggak ngasih rasa kasih
Sayang, aku akan ngebalikin itu. Emang aku ngasih rasa kasih sayang ke kamu? Kecuali kamu kasih, bisa aku balikin. Ini sebenarnya ikatan cinta. Ya makanya.
Aku nggak kasih balik. Buat lo ya. Waduh, waduh, waduh. Oke. Yuk, yuk, yuk, mulai. Oke. Gua mau kasih tahu nih, gua mau kasih tahu. Nanti yang jawab tidak perlu menekan gigi dari si buaya ini. Berarti gua nggak jawab. Nah, nanti.
Misalnya tadi lu jawab bener nih. Berarti Fitri dan Anggi harus mencet salah satu gigi dari buaya. Mencetnya di sini atau di sini? Waduh. Gigi saya dipencet bukan turun, ngegigit malah gitu. Dua-duanya bisa. Oke, paham ya? Oke.
Kita mulai ya. Bentar, tadi simulasi. Tadi simulasi. Di, gue udah bener gitu. Simulasi. Baru coba, baru coba. Langsung yuk. Ya udah. Ayo, tadi bel gua gimana? Oke. Pertanyaan pertama. Oh iya. Kok gue yang inget sih? Gue biar lu cobain aja. Lo apa? Habu. Habu. Hoba. Oke ya. Habu. Siap ya. Pertanyaan pertama.
Pertanyaan pertama. Kursi. Lah. Oke, atap. Siapa duluan nih? Atap. Hah? Siapa duluan? Sweet. Sweet, ya udahlah. Sweet apa nih? Ini ya, memperpanjang waktu biar bisa mikir. Sweet Jepang atau sweet? Aku suka yang Jepang-Jepang. Iya dong. Siapa sih yang benar?
Oke, Fitri apa? Irsuk. Salah lagi.
Salah lagi. Gimana ceritanya? Gua. Apa? Hah? Apa? Isruk. Isro. 1 poin buat Atap. Berarti Fitri. Bentar. Yang dicaplok gimana? Apa? Kalau ada, kan ada kecaplok nih. Kak, dalamnya nggak silet.
Nanti dia harus bikin pantun. Bikin pantun. Iya.
Kamu yang tadi kalah sama aku. Ya. Dia nggak jawab. Harusnya dia dulu.
Awas kecaplok. Oke. Oke. Fitri.
Tap roll. Salah. Tap, salah, tap, tap, mort, mort, tap, mort, tap, mort. Ngomong Tap. Gimana, Dewan Juri? Salah, salah.
Sampai gue bener. Berarti tiga Ted Mort. Tiga-tiganya. Tiga-tiganya, ayo pencet, pencet, ayo. Di, emang dia Ayo.
Yang tahu? Udah nggak usah banyak mikir deh. Nggak tahu. Kok kamu dulu sih?
Di HP lagi seru gitu kan, yang kena.
Apaan tuh? Main lagi. Oke. Pertanyaan ketiga ya, lanjut ya. Panjang banget. Oke, 1, 2, 3.
Bentar, gue protes deh. Atang dan juga Fitri. Kenapa? Kalau misalkan gue mencet, Gue protes.
Bel, dia mikir ngomong atu-atu. Araj Apu.
Itu gue juga bisa. Ini harus ngomong satu kata. Oh gitu.